Tapi kalau begini, aku jadi membencinya lagi.
Aku mengejar penyusup yang di luar istana, Tuan.
Aku tidak berani mengatakan kembali bahwa kemungkinan penyusup itu adalah Atuya.
Tapi aku harus tetap menghentikanmu.
Apa kau bisa dipercaya, Cagatai?
Penggalah kepalaku jika aku berbohong, Tuan.
Aku mengatakan yang sebenarnya.
Sepertinya para penyusup itu sudah mengetahui semua rencana kita, Tuan.
Dan akan melaporkannya ke markas Jagor Diva.
Sebaiknya kita berbagi tugas, Tuan.
Agar tidak semuanya ke Bukit Mandala.
Aku setuju dengan.
Kalau begitu kau bawa pasukan.
Hadang pasukan Jagur Dipa agar mereka tidak pergi ke Bukit Mandala.
Kalian semua ikutlah denganku.
Aku baru ingat.
Ratu Kentring Manik masih dipasung dalam penjara.
Aku rasa dia bisa kita manfaatkan.
Karena kekuatannya yang sangat besar.
Tapi aku tidak tahu cara mendudukannya.
Biar aku saja yang mengurusnya.
Aku tahu bagaimana cara menaklukkannya.
Aku serahkan padamu.
Ke ruang tahanan.
Terutama kamu, Nyai.
Jangan sampai kamu.
Melukai adikku tercinta.
Jagat Dewa Batara.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Kepada putra dan putriku.
Apakah mereka dalam bahaya?
Ada apa, Dinda? Kenapa Dinda?

Kian Santang.
Mereka dalam bahaya.
Kanda pun merasakan.
Apa yang sedang Dinda rasakan?
Jagat Dewa Batara.
Putri kita Rara Santang sedang dalam bahaya.
Astagfirullahaladzim, Kakanda. Kita harus menolongnya, Kakanda.
Ya, kita harus segera menolong.
Yeuh, kamu teh.
Biarpun seperti orang gila, tapi kamu teh tetap ganteng.
Iya. Tapi sayang, ganteng-ganteng teh makannya belepotan.
Jiga anak kecil, jiga budak leutik.
Sok atuh ku Nyai disuapin ya.
Mangap sing lebar. Yang gede mangapnya ah gitu tah.
Iya, atuh buru.
Sing bener atuh mangapnya.
Disuapin, disuapin, bikin aku tidak kenyang saja.
Disayang ku Nyi Iroh teh malah mabur.
Raden, sebaiknya Raden makan dulu.
Aku sedang tidak selera untuk makan.
Kenapa Raden Jagur Dipa selalu menyebut nama Atuya?
Sebaiknya kau berterima kasihlah kepadanya.
Karena dia yang sudah menolong.
Raden tahu hal itu.
Itu sudah jelas.
Karena tidak ada siapa pun yang akan menolongmu.
Hatinya bagaikan mutiara.
Aku berterima kasih kepada Atuya karena membuatku bebas.
Tapi kalau begini, aku jadi membencinya lagi.
Coba kau jinakan dia.
Baik Ratu Bernowati.
Senopati Ardalis, bantu dia.
Baik Ratu Barunawati.